Ikuti petunjuk ini dan lo akan dapat jawabannya. Lo tuh jadi cowok ya, jangan lembek banget dong. Lo ngomong sama pelatih lo kalau misalnya sekarang Dirli tuh pacaran sama anak baru yang gak
Diri itu bilang kalau misalnya anggota tim lo tuh nggak suka diperlakuin nggak adil. Apa karena dia anaknya pelatih makanya dia bebas bisa pergi sama pacarnya gitu? Lembek banget sih jadi cowok, sebel gue jadinya. Nur, tapi kita nggak punya bukti, Nur. Kita nggak bisa asal ngomong aja. Pelatih malah percaya kalau kita nggak punya bukti. Vino. Gue tahu ke mana Dirli bawa Gea. Mendingan lo bawa pelatih sekarang ke sana. Dir, percaya deh sama gue.
Semuanya pasti baik-baik aja, Dir.
Gue nggak tahu kenapa setiap kali gue jalan bareng lo, gue ngerasa damai.
Dan gue bisa jadi diri gue sendiri.
Gue seneng banget bisa kenal lo.
Gue tahu, kita baru aja kenal.
Tapi lu mau nggak jadi pacar gue?
Mungkin ini terlalu cepat untuk gue omongin. Gea! Gea! Gea! Gea! Gea! Gea! Gea! Gea!
Gini, Pak, sebenarnya Dirli dan Gea, anak baru di kelas kami itu, Pak, mereka berpacaran, Pak.
Dan itu membuat teman-teman satu tim merasa terganggu, Pak.
Kan Bapak sendiri yang pernah bilang waktu di lapangan basket.
Kalau sampai kejuaraan berlangsung, kita tidak boleh melakukan hal-hal yang dapat mengganggu latihan, Pak.
Apalagi pacaran, Pak.
Tapi kenapa Dirli boleh, Pak?
Itu benar-benar membuat kami merasa benar-benar tidak adil, Pak.
Apa karena Dirli anak bapak?
Saya tidak pernah perlakukan diri secara istimewa.
Semua sama di dalam tim.
Dan peraturan itu berlaku untuk semuanya.
Kamu yakin kalau Dirli pacaran?
Malahan mereka berdua sekarang sedang asik, Pak.
Bermesraan di taman yang ada danaunya, Pak.
Kalau Bapak tidak percaya, Bapak bisa ikut sama saya saja ke sana, Pak.
Kalau ternyata kamu bohong, saya bisa keluarkan kamu dari tim basket sekarang juga.
Enggak, Pak. Saya nggak bohong, Pak.
Saya rela dikeluarin, Pak, kalau memang saya ternyata bohong, Pak.
kembali ke pembalasan
kembali ke pembalasan
kembali ke pembalasan
kembali ke pembalasan
Ikuti petunjuk ini dan lo akan dapat jawabannya.
Di sini nih, Pak, di sini.
Tadi saya lihat mereka di sini, Pak.
Jadi di mana Dirli dan cewek yang kamu bilang pacarnya itu?
Sumpah, Pak, saya melihat mereka di sini beberapa menit yang lalu.
Kamu diskors untuk pertandingan berikutnya.
Karena kamu sudah buang-buang waktu saya untuk kebohongan seperti ini.
Tidak ada tapi-tapi.
Ini resiko yang kamu terima karena kamu berbohong.
Pak, tunggu dulu, Pak.
Saya bisa jelasin, Pak.
Pak, tunggu dulu, Pak.
Dari mana kamu seharian?
Kan papa yang nyuruh latihan supaya bisa lebih giat lagi.
Gea, gue mau minta maaf banget kalau dari pertama kali kita ketemu, perlakuan gue udah nggak enakin.
Tapi sekarang gue pengen lo jadi temen gue, mau kan?
Wah, kalau jadi temen sih gue pasti mau banget.
Berarti kalau misalnya lo mau jadi teman gue,
Mau kan datang ke pesta yang gue bikin?
Ya, anggap aja ini sebagai tanda gue minta maaf sama lo, ya.
Tapi sebenarnya sih ini juga tradisi sih di kelas kita kalau misalnya ada anak baru.
Dan nanti di pesta itu lo bakal jadi tamu kehormatan.
Makanya jangan sampai nggak datang ya.
Oh iya, satu lagi, ini pestanya pesta kostum.
Oke deh, gue usahain datang ya.
Ah, bener ya, jangan sampai nggak datang. Soalnya gue pasti nungguin lo ya.
Sip, ya udah gue masuk ya.
Beberapa hal tidak terjadi seperti apa yang kita lihat di permukaannya.
Apa maksud Pak Indra ya? Gue nggak ngerti.
Nur.
Lo jangan ngerjain kita deh.
Nur.
Nuri.

Kita gue takut banget nih, Nur. Nur. Nuri, udah dong, Nuri. Gue takut nih, Nur.
Nur. Nuri.
gue takut nih nur
kurang banget nuri
nuri udah dong
Nur jangan ngagetin deh, Nur.
Gue mau kasih tahu.
Sesuatu.
nih lihat ya gue mau kasih tau lo sesuatu